Nah, pemirsa, N250 disebut-sebut sebagai pesawat komersial yang canggih pada zamannya.
N250 ini merupakan pesawat bermesin turboprop berteknologi flywire system.
Dipakai dalam pesawat tempur dan baru digunakan dalam pesawat Boeing B737.
N250 ini dirakit selama 2 tahun.
Pesawat mulai diproduksi pada 1992 yang ditandai dengan pemotongan material oleh B.J. Habibie.
Arsitek utama pesawat N250 sekaligus Direktur Utama IPTN.
N250 ini terbang perdana pada 10 Agustus 1995 di Bandara Husein Sastranegara, Bandung.
Nah, di masa kejayaannya, N250 ini pernah terbang dari Bandung ke Perancis sejauh 13.500 km.
Untuk mengikuti perhelatan Paris Air Show pada 1990.
Sayang, perjalanan pesawat N250 Gatot Kaca ini harus berakhir.
Burung besi ini dikandangkan dan masuk Museum Pusat TNI AU Dirgantara Mandala, Yogyakarta.
Pada 19 Agustus 2020 setelah 25 tahun menjadi kebanggaan Indonesia.
Nah, berikutnya ada N219 Nurtanio yang adalah pesawat multiguna generasi baru.
Yang dirancang untuk mengangkut 19 penumpang dengan
Luas kabin terbesar di kelasnya, memiliki sistem avionik canggih.
N219 ini dirancang memberikan keuntungan kepada operator dari aspek teknis dan juga ekonomi.
Selain konfigurasi angkutan penumpang, N219 dilengkapi dengan peralatan berbagai persyaratan misi.
Seperti transportasi pasukan, konfigurasi evakuasi medis, transportasi kargo, pengawasan dan SAR.
Pesawat ini diklaim cocok untuk membuka hingga meningkatkan pertumbuhan ekonomi masyarakat daerah.
Terpencil. Nah, Kementerian Pertahanan menyebut proyek pengembangan pesawat tempur Korea Fighter Experiment, Indonesia Fighter Experiment antara Korea Selatan dan Indonesia sebagai tonggak baru dalam industri dirgantara nasional. Dimulai tahun 2011, PTDI terlibat dalam pengembangan pesawat tempur multiguna dengan Republik Korea. Pesawat tempur dirancang memiliki karakteristik

Inggris dan F-18 buatan Amerika Serikat. Nah, sekarang tentang navigasi.
Pada 13 September 2012, Presiden Susilo Bambang Yudhoyono ini menetapkan PP 77 tahun 2012.
Tentang Perusahaan Umum Lembaga Penyelenggaraan Pelayanan Navigasi Penerbangan Indonesia atau LPPNPI.
Selanjutnya, layanan navigasi yang sebelumnya dikelola PT Angkasa Pura 1 dan 2.
Diserahkan kepada Perum LPPNPI atau Airnav Indonesia.
Airnav Indonesia ini terbagi menjadi dua ruang udara.
perusahaan penerbangan indonesia atau lppnpi

Fir Jakarta dan Fir Ujung Pandang di Makassar.
Airnav ini menjadi tonggak sejarah dunia penerbangan nasional.
Karena satu-satunya penyelenggara navigasi penerbangan di tanah air.